Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus. RCTI Plus. Saya jadi nggak enak hati. Seandainya saja suami saya yang dulu memuji saya.

Nikahnya, kawinnya Nur Aida binti Muhammad dengan mas kawin seperangkat.
Gimana saksi? Barakallahu. Alhamdulillahirabbil alamin. Bunda.
Bunda yang sabar ya.
Yakin.
Pasti kembali. Akhirnya aku dapat memilikimu.
Allah, berikanlah hamba dan putri hamba.
Kesabaran. Dan selamatkanlah suami hamba, ya Allah.
Kebenaran di matanya, ya Allah. Hanya kepada Engkaulah hamba minta tolong. Hanya kepada Engkaulah.
Hamba minta petunjuk ya Allah.
aku tidak akan terpedaya lagi oleh ketahuan kita
Saya datang kemari.
Untuk memohon maaf.
Atas semua kesalahan saya.
Keluarga Bapak jadi berantakan.